Ini saya seperti ibu negara yang sedang dijaga oleh Paspampres.
Tapi saya bukan ibu negara, tentunya ini bagaimana simulasi dari Paspampres.
Perempuan sedang menjaga atau mengawal Ibu Negara Iriana Widodo.
Dan juga pada khususnya pada Rabu 25 April hari ini.
Para Paspampres wanita menjaga Presiden Joko Widodo di sejumlah acara.
Nah, kita akan tanyakan dengan salah satu Paspampres wanita dengan Serda Nancy.
Selamat sore, Mbak.
Selamat sore, Mbak.
Ini sebenarnya apa sih Mbak, kok tumben ini Paspampres perempuan menempel atau mengawal Pak Presiden Joko Widodo?
Dalam rangka Hari Kartini, memperingati Hari Kartini.
Terus ini dikawal bajunya seperti ini juga, ini sebenarnya persiapannya gimana Pak?
Perintahnya seperti apa sih dari Pak Presiden?
Perintahnya langsung menggunakan baju seperti ini.
Memang kalau acara seperti itu memang kita harus menggunakan baju PSL atau jas.
Persiapannya dicek kerapian aja bajunya, harus benar-benar yang
Layak untuk ditampilkan untuk pengawalan.
Ini bedanya ketika menjaga Ibu Iriana dan Pak Jokowi seperti apa?
Spesialnya tadi menjadi acara di Monas, lalu di Tanjung Priok.
Beberapa ada kegiatan lain, apa Mbak bedanya Mbak?
Bedanya keseharian kita mungkin mengawal ibu negara.
Tapi hari ini beda, kita langsung diperintahkan mengawal Bapak Presiden langsung.
Jadi pengawalnya harus cewek semua.
Jadi yang biasanya cowok tidak mengawal.
Semuanya cewek, dari mulai dari pagi sih, dari Bogor bersama-sama Bapak Presiden langsung ke Monas.

dari monas langsung tanjung puryok

Menjadi pusat perhatian kah?
Ada masyarakat, oh ada Paspampres perempuan nih.
Tadi sempat jadi pusat perhatian pas di Monas itu lebih banyak.
Pasukan itu kaget kok pengawalnya cewek.
Terus semua pas ini yang hadir para undangan, tamu undangan kebanyakan kan.
Perwira-perwira, pati-pati semua ya, pejabat-pejabat semua kaget.
Oh, yang awal ini cewek semua, keren.
Ini suatu kebanggaan juga buat para Paspampres perempuan juga yang
Terutama ada di grup A.
Satu kebanggaan buat kita, sangat bangga.
Terima kasih. Terima kasih Mbak Nancy atas waktunya.
Ini saya seperti dikawal, tapi sebenarnya ini lagi simulasi aja.
Karena pastinya dari Paspampres wanita sendiri jumlahnya totalnya ada 82.
Paspampres di seluruh di pasukan Paspampres.
Tapi untuk khusus di grup A sebanyak 18 Paspampres wanita yang mengawal.
Ibu Negara dan juga Presiden Joko Widodo.
Nesya Megawati, Jakarta.